Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay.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
Bangun lo, jangan mimpi.
Yah, anak biang masalah ini cari masalah e.
Nadif, ngapain sih pada ribut-ribut ah?
Duh, jalan buntu lagi.
Ardi mana sih?
Dibutuhin malah nggak.
Woi, ale turun.
Ayo turun sekarang.
Dino, Dino.
Tanggung jawab, berani ngumpet di mobil.
Ale turun.
তোর মানে?
Asli, ini orang minta banget mobil dihancurin ya.
Udah kita pecahin mobilnya.
Si Dewi kapan mau pulang sih? Bisa kelamaan nih.
Aduh, ngapain sih kamu beli lollipop segala? Kayak bocah banget dah.
Kayak gini tuh rame banget ngantrinya.
Oh, tapi gue suka banget sama lollipop.
Udah, lu duduk aja di sini. Biar gue yang
Antri.
Yo, ade-ade mau pilih yang mana?
Ya ampun, Davin.
Sabar banget sih. Sampai mau ngantri sama anak-anak gitu.
Bang, beli, Bang.
Yang ini, Bang, boleh deh satu.
Permen yang bulat.
Satu deh bang yang bentuknya love ada.
lo semua berani ngakurin aku kan
Minggir lu semua.
Manggil pasukan dia.
Ale sadar tidak? Kelakuan Ale tadi itu bisa membahayakan nyawa orang.
Hah? Kalau tadi seandainya beta jatuh di tengah jalan, terus ditabrak bagaimana?
Lagian lo juga gak apa-apa kok. Jadi ngapain jadi masalah, ha?
Eh, lu udah salah malah nyolot ya.
Eh botak, lo gak usah ngomporin ya.
Pada aja semua udah anarkis, tau gak?
Kamu orang bisa diam?
Jaga itu mulut.
Jangan beta obrak-abrik kalian sini ya.
Lo gak ngerti ya artinya sorry?
Pasti nilai bahasa Inggris lo merah ya?
Ah,
Ah, merah.
Eh.
Semua minta gue keramasin ya. Gak usah sok pinter.
Ale dengar ya, pasang itu telinga.
Sama seperti Ale tuntut beta punya kawan minta maaf sama ale tulus.
Beta juga sekarang minta ale seperti begitu.
Bangun lo, jangan mimpi.
Yah, anak biang masalah ini cari masalah e.
Nadif. Ngapain sih pada ribut-ribut ah?
Masih mau pada ribut-ribut ngapain sih, ha?
Ini ada apaan sih? Hah?
Aldino biang onar ini, dia tadi serempet beta di tengah jalan, kawan.
Tapi dia tidak tanggung jawab dan dia tidak minta maaf sama beta.
Jadi beta tidak bisa diam begini toh.
Tunggu dulu. Oke, tapi jangan di jalan kayak gini.
Nanti kalau ada polisi lewat terus nangkap kalian, kalian dikejar mau?
Mau gak lo pada?
Eh, tidak bisa, kawan.
Beta punya hati ini tidak bisa tenang kalau lihat mereka pergi begitu saja.
Eh, kau punya kasus.
Belum selesai.
Div, eh, ngerti gak sih? Hah?
Udah pada cabut semua.
Udah, cabut yuk.
Woi, kau punya kasus.
bawang salis aja
Makasih ya. By the way, kok lo beli dua? Emang lo suka lollipop juga ya? Lu main?
Lagian ini buat adik gue.
Oh, adek lu love banget.
Oh gitu, yaudah. Makasih ya.
Rara pasti seneng banget gue bawain lollipop favorit dia.
Semoga dia gak ngambek deh, karena gue lama banget matiin HP.
Rifki, ale ini kenapa tiba-tiba so peduli sama kita semua di sini?
Bukannya Ale ini lagi sibuk sama ale punya acara?
Sama perempuan keras kepala batu itu yang Ale selalu belain.
Asli dah, lo tadi kita ajak kongko lo ke mana?
Katanya ada acara. Dari mana? Sama siapa?
Kok sekarang ada di sini?
Hei, gak mungkin lah gue gak peduli sama kalian semuanya.
Kalian ini lulu pada sobat-sobat gua.
Ya tadi gue memang ada acara yang ada kaitannya, ada hubungannya sama hukuman dari Pak Togar.
Rifki, ale punya hukuman dari Pak Togar saja, ya.
Ale tidak bilang dan ale tidak jujur sama kita.
Rifki, sekarang ale urus saja ale punya urusan itu.
Kok nomor HP Opa Davin masih belum aktif sih?
Tapi Opa Davin gak mungkin lupa sih hari ini mau nonton sama Rara.
Rara tunggu langsung aja deh di bioskop.
Pokoknya kali ini kita harus.
Oke, kita jalan ya. Eh, tapi pelan-pelan, jangan kayak kemarin, ntar ketahuan lo.